Sejumlah pembawa acara televisi mengawali karir sebagai penyiar radio.
Walau sudah punya nama di layar kaca, tidak semuanya serta-merta meninggalkan dunia radio.
Kecintaan Steny Agustaf pada profesi penyiar radio membuatnya setia selama 15 tahun menyapa pendengarnya di udara.
Sekarang kita nikmatin dulu lagu enak berikut ini. Yuk, ini dia. 15 tahun siaran, apa sih yang bikin betah jadi penyiar? Oh.
Lagu, musik, ngangenin, suasana, update informasi, jadi ikut dalam bagian tren, itu yang bikin kangen.
Jadi nggak akan pernah ninggalin sih radio kayaknya.
Bahkan pernah janji dulu dalam hidup, kalau masih ada radio di segmentasi 70, saya akan siaran tetap sih.
Alias udah nggak laku sih sebenarnya.
Termasuk peraturan konstruksi radio sekarang udah berubah banget dibanding dulu.
Radio bukan saja.
Sebagai tempat lifestyle, tapi juga kita ada di sini untuk memenuhi kebutuhan dari pendengar.
Pendengar itu punya short attention span.
Nggak bisa lama dia dengarnya.
Komitmennya sangat kecil ketika dengerin radio.
Tantangannya di situ.
Udah berubah zaman dulu sama sekarang.
Figur penyiar tetap masih kuat.
Tapi yang lebih kuat lagi ada informasi news, ada informasi traffic, ada lagu yang sesuai dengan apa yang mereka mau.
Ada obrolan-obrolan keseharian yang relate ke diri mereka.
Tempat di mana mereka bisa nelpon.
Jadi memang kita merancang segala sesuatunya radio.
Sekarang industrinya memang lebih ke listener fokus gitu.
Setelah punya nama sebagai penyiar radio,
Steny semakin dikenal setelah menjadi pembawa acara di sebuah stasiun televisi swasta.
Jika banyak pembawa acara televisi memulai karir sebagai penyiar radio,
Asri Welas justru sebaliknya.
Suara cemprengnya yang sempat dianggap tak layak mengudara.
Kini malah menjadi ciri khasnya.
Aku malah banyak banget dapet temen dari radio.
Ada gitu tiba-tiba di jalan.
Gitu juga tapi.
Sampai dia tahu anakku sakit karena apa?
Karena di radio ini kita cerita semuanya tentang hidup kita.
Jadi mereka punya kedekatan itu gitu.
Karena anakku sakit aku ceritain.
Sekarang gue lagi jahit.
Jadi apa aja yang gue rasain di hati itu ceritain.
Jadi di siaran tuh kayak kita jadi diri kita apa adanya di era sekarang ya.
Makanya aku terus mau siaran karena gue orangnya gitu sih.
Maksudnya ya emang kayak gini gue gitu.
Ya itu ternyata yang dicari di radio ini.
Jadi kenapa cocok? Karena memang radio ini mencari karakter yang seperti itu.
Bagaimana ya cara
Ya, meskipun perkembangan media digital semakin pesat,
Para pelaku industri radio tetap yakin radio tidak akan ditinggalkan.
Mereka yakin para pengemudi yang terjebak kemacetan di jalan akan selalu butuh ditemani radio.
Gria Putri, Jakarta.